Protes huniannya digusur, pasangan suami istri lanjut usia di Tasikmalaya nekat menggelar makan siang lengkap dengan meja makan di tengah proses penggusuran.
Tindakan itu sebagai bentuk protes pada penggusuran bangunan bekas Terminal Cilembang, Tasikmalaya.
Sementara itu, protes juga dilakukan sejumlah warga yang tinggal di lokasi.
Pasangan suami istri yang tinggal di bangunan bekas Terminal Cilembang, Tasikmalaya, nekat menggelar makan siang di tengah-tengah proses penggusuran oleh Satpol PP dan polisi.
Padahal penghuni yang lain sudah meninggalkan bangunan dan pasrah.
Namun, Pasutri yang sudah hampir 8 tahun tinggal di bangunan liar bekas terminal ini masih berusaha bertahan.
Bahkan membawa meja makan dan semua alat kebutuhannya di tengah lapangan di mana penggusuran berlangsung.
Mereka melakukan itu sebagai bentuk protes terhadap penggusuran yang menghancurkan tempat tinggalnya.
Bahkan Solihin yang berprofesi sebagai tukang reparasi mesin jahit itu membakar sebagian hartanya karena bingung harus dipindah ke mana.
Sebelumnya, para penghuni bekas Terminal Cilembang Tasikmalaya juga berusaha mempertahankan tempat tinggal mereka pada Rabu pagi.
Selain menendang bangunan yang akan dibongkar, massa juga bakar ban bekas agar alat berat tak bisa melintas.
Sejumlah ibu-ibu nekat menghadang alat berat yang akan digunakan membongkar bangunan.
Beruntung, aksinya bisa diredam petugas gabungan hingga pembongkaran.
dan juga membuat pembongkaran berjalan
Dua buah alat berat digunakan untuk membongkar 96 bangunan liar di lahan milik Pemkab Tasikmalaya ini.
Selain permintaan masyarakat kota, lokasi bekas terminal ini kerap digunakan untuk kegiatan maksiat seperti peredaran minuman keras hingga prostitusi terselubung. Ogi Fatuzaman, Deden Rahadian, Tasikmalaya.